Baru saja saya mau memanggil orang untuk memanggil Mak.
Kamu lupa, aku bisa mengetahui apa yang orang tidak ketahui.
Aku tahu Nyai sedang membutuhkan aku, makanya aku datang ke sini.
Kita bicara di dalam saja ya, Mak.
Ya, baiklah. Mari masuk.
Basir, ada apa Basir?
Guru Sembara anu.
Tenang, tenang dulu. Ada apa?
Sembara guru, sembara anu.
Kenapa Sembara? Ada apa?
Sembara diserang sama buaya di sungai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buaya-buayanya sudah mati semua, Kang.
Lalu di mana Sembara, Kakang?
Aku akan mencari Sembara ke dasar sungai.
Kamu tidak apa-apa?
Tidak apa-apa, Guru.
Apa kamu yang membunuh?
Saya tidak punya pilihan lain.
Buaya-buaya itu ingin melukai dua sahabat saya.
Nuduh Aji dan Basir.
Saya tidak akan membiarkan.
Buaya-buaya itu melukai dua sahabat saya.
Ya ampun, Sembara.
Kamu mengorbankan diri kamu.
Untuk kedua sahabat kamu.
Maafkan kami, Sembara.
Kamu sudah menyelamatkan kami.
Darah Suta itu memang cantik, Tuan.
Banyak laki-laki yang tergila-gila padanya.
Ye bicara apa?
Aku bisa membaca semuanya, Tuan.
Bukankah tadi Tuan menemui Darasuta?
Alang Kibar itu pekerja yang baik.
Eik butuh orang seperti dia.
Karena itu Eik datang ke rumahnya.
Takut dia sedang sakit.
Atau setelah dia menikah?
Semangat dia jadi turun kerjanya.
Eik sebagai tuan perlu bicara dengannya.
Bukankah Tuan bisa menyuruh Trimo?
Untuk menyuruh Alang Kibar ke sini.
Alang Kibar itu sudah seperti sahabat Eik sendiri.
Kalau Eik suruh itu pelayan panggil dia orang,
Dia bisa marah.
Maka dari itu, Eik sendiri yang datang ke rumahnya.
Orang yang melihatnya itu.
Bisa salah paham.
Karena Tuan mendatangi istri orang.
Di saat suaminya sedang tidak ada di rumah.
Ik mana tahu.
Kalau Alang Kibar sedang tidak ada di rumah.
Jadi Mak Lampir tidak bisa salahkan Ei.
Bambunya kurang, Nyai.
Kalau hanya dua lonjor.
Kamu ambil saja di kebun ya.
Baru saja saya mau memanggil orang untuk memanggil Mak.
Aku bisa mengetahui apa yang orang tidak ketahui.
Nyai sedang membutuhkan aku.
Makanya aku datang ke sini.
Kita bicara di dalam saja ya, Mak.
Nyai mau minta bantuan apa, Nyai?
Untuk suami saya.
Untuk suami sendiri.
Mau guna-guna, Nyai.
Bukan guna-guna yang buruk, Ma.
Tapi guna-guna yang baik.
Untuk kebahagiaan rumah tangga.
Memang ada masalah apa dengan Alang Kibar, Nyai?
Dia itu pencemburu, Mak.
Dan sangat kelewatan.
Jadi maksud saya.
Mak Lampir buatkan guna-guna.
Supaya suami saya tidak cemburuan lagi.
Saya bosan setiap hari berantem terus.
Perkara kecil bisa jadi ribut besar.
Ada laki-laki yang melirik saya.
Cemburu itu artinya cinta.
Bukan begitu, Nyai?
Iya, Ma, betul.
Saya tahu Kakang Alangkibar sangat mencintai saya.
Tapi kalau cemburunya sudah membabi buta.
Itu namanya sudah kelewatan, Mak.
Aku akan membantumu.
Terima kasih, Mak.
Tapi membuatnya jangan di sini.
Takut ketahuan suamimu.
Kalau sampai dia tahu.
Rumah tangga saya bisa makin berantakan.
Suta, buka pintu ya, Dara Suta.
Dara Suta buka pintu.
Sedang apa kamu di dalam?
Jangan-jangan istriku sedang berduaan.
Mana orang bule itu membawa istriku?
Apa kamu melihat istriku?
Pergi ke sana, Den.
Dengan Mak Tua yang bekerja di rumah Tuan Adolf Peter.
Betul den, Mak Lampir.
Pasti Mak Lampir disuruh oleh Tuan Adolf Peter untuk menjemput istriku.
Akan aku habisi bedebah Belanda itu.
Dan jangan gelap mata.
Aku tanya, di mana istriku?
Karena kamu menginginkannya juga.
Itu semua tidak benar.
Dasar Belanda terkutuk.